Saudara, mengantisipasi cuaca panas ekstrim di Mekah, Arab Saudi,
PPIH Embarkasi Solo, Jawa Tengah.
Membagikan paket alat pelindung diri kepada jemaah haji.
Yang sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Petugas PPIH Embarkasi Solo.
Membagikan paket APD kepada jemaah haji.
Saat mulai masuk di Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Membagikan paket APD bagi jemaah haji.
Untuk menghadapi cuaca panas ekstrim.
Karena saat ini di Arab Saudi suhu panas mencapai
Jemaah itu tidak terlalu memforsir tenaganya pada saat di Mekah maupun di Madinah.
Jemaah haji Indonesia harus menghadapi cuaca panas.
Selama menjalankan proses ibadah haji di Mekah, Arab Saudi.
Bahkan suhu pada siang mencapai 42 derajat Celcius.
Berikut liputan haji jurnalis Kompas TV Imron Fahim.
Selama menjalankan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi.
Suhu di siang hari mencapai 42 derajat Celcius.
Untuk tidak lupa memakai alat pelindung diri.
Jemaah haji Indonesia berangsur-angsur.
Tiba di Arab Saudi untuk menjalankan ibadah haji.
Pemerintah Indonesia telah mengingatkan.
Agar para jemaah haji Indonesia menjaga kesehatan.
Selama berada di Arab Saudi.
Karena jemaah haji Indonesia akan menghadapi cuaca panas,
Bahkan suhu terik matahari di Arab Saudi.
Untuk melindungi dari sengatan terik matahari.
Setiap saya berada di luar ruangan pada siang hari.
Saya tidak lupa membawa botol minum.
Saya semprotkan airnya pada bagian tubuh.
Agar tidak kering terkena sengatan matahari.
Saya juga membawa sejumlah alat pelindung diri.
Ada topi, ada masker.
Kemudian ada kacamata hitam.
Ini wajib dibawa saat kita keluar pada siang hari.
Untuk selalu minum air putih.
Setiap 1 jam sekali.
Dan jamaah haji Indonesia dihimbau.
Jangan terlalu sering beraktivitas.
Di luar ruangan pada siang hari.
Seperti ziarah dan umroh sunnah.
Imron Fahim, Kompas TV, Mekah, Arab Saudi.